Yang saya hormati Ibu Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Megawati Soekarnoputri dan untuk Pak Sekjen dan jajarannya Pak.
Saya langsung aja. Kami berdua mengucapkan banyak terima kasih.
Pertama tentu kepada partai politik pendukung.
PDI Perjuangan, Golkar, Nasdem, Hanura, termasuk P3 ya Pak Jan Farid ya.
Di sini membuktikan bahwa stigma bahwa partai politik meminta biaya dari pasangan calon ini tidak benar.
Semua biaya sampai real count, quick count, termasuk saksi-saksi ini ditanggung oleh partai politik PDI Perjuangan.
Jadi ini satu hal yang sangat berterima kasih dari kami.
Dan yang kedua, tentu relawan pendukung juga begitu bekerja keras.
Kami yang 3-4 bulan yang lalu, bahkan ada survei yang mengatakan kami tidak akan lolos di putaran kedua.
Karena dihantam begitu banyak.
Dan kita bersyukur ternyata warga DKI masih memberikan kepercayaan kepada kami.
Menjadi masuk putaran kedua ini dengan memenangkan.
Putaran yang pertama.
Nah, tentu kami berterima kasih.
Artinya apa yang kami kerjakan selama ini, tingkat kepuasannya begitu tinggi.
Dan kami yang mengatakan kami ada administrator yang bertugas mengadministrasi keadilan sosial.
Bagi seluruh warga DKI ini bisa diterima dengan baik.
Nah, kami juga bersyukur para relawan, partai politik dan semua yang bekerja tetap akan solid.
Untuk terus berjuang.
Bapak Ibu Ketum sudah katakan namanya saja sudah PDI Perjuangan.
Memang kita perjuangan belum selesai.
Dan kita akan selesaikan ini.
Perjuangan kita yang belum selesai.
Baik, terima kasih Mas Ahok.
Jadi rakyat memberikan kepercayaan sehingga pasangan Basuki Cahayapurnama Djarot Saiful Hidayat.
Menang di putaran pertama.
Mengapa harus putaran kedua?
Karena rakyat Jakarta harus melihat dulu.
Peresmian Kalijodo, taman-taman kota, dan sebagainya yang akan diresmikan oleh Pak Gubernur.
Dalam waktu yang akan datang ini.
Baik, terima kasih teman-teman pers atas kehadirannya.
Dan kami meminta bantuan teman-teman pers agar suara rakyat ini betul-betul kita.

Jangan biarkan ada yang menggunakan politik segala cara untuk menghilangkan suara rakyat tersebut.
Termasuk untuk membela bagi rakyat Jakarta yang belum bisa menggunakan hak pilihnya.
Di dalam perjuangan ini kami PDI Perjuangan memiliki keyakinan.
Sebagaimana Ibu Ketua Umum sampaikan, Satyam Eva Jayate, bahwa pada akhirnya kebenaranlah yang akan menang.
Meskipun dinamika politik Jakarta begitu luar biasa.
Begitu banyak hadangan-hadangan yang ditujukan kepada pasangan Pak Ahok dan Pak Djarot.
Tetapi nurani rakyat ternyata memberikan pilihan terbaik bagi pasangan Basuki Tjahaja Purnama dan Djarot Saiful Hidayat.
Kami mengucapkan terima kasih.
Sekali lagi kami mohon bantuan teman-teman pers untuk mengawal seluruh tahapan.

Krusial di dalam mengamankan suara rakyat ini masih ada di depan kita bersama untuk kita kawal.
Kita wujudkan demokrasi dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Terima kasih.